Memiliki tak kurang dari 175,8 km bibir pantai, ribuan nelayan di Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur bergantung pada kekayaan alam ini.
Namun selama 3 dekade, mereka sempat memanfaatkan kekayaan laut tersebut dengan cara merusak lingkungan.
Kalau dulu saya ya, pertama dari nyelam ikan hias, tapi nyelam ikan hias itu saya dulu apa namanya tidak pakai cara nangkap, pola nangkapnya itu bukan pakai jaring dulu, bukan ramah lingkungan, pakai potasium dulu.
Jadi potasium itu bikin rusak karang, bikin mati karang juga. Benih-benih ikan, telur-telur ikan mati semua.
Ya, kerusakan lingkungan pun tak terhindarkan.
Terumbu karang di kawasan Selat Bali ini pun hancur, termasuk populasi ikan yang menjadi sedikit.
Tergerak memperbaiki lingkungan, pada tahun 2008, kelompok nelayan Samudra Bakti asal Desa Bangsring, Kecamatan Wongsorejo, Banyuwangi ini mulai melakukan konservasi terumbu karang.
Bibit terumbu karang dipasang di paralon, kemudian diletakkan di dasar laut di kawasan Desa Bangsring.
Hal tersebut dianggap gila dan melawan arus ekonomi saat itu.
Bakti pun tak mengkhianati hasil.
5 tahun kemudian, terumbu karang yang ditanam mulai menjadi hunian ikan, bahkan ikan yang sebelumnya dinyatakan langka tinggal di kawasan konservasi ini.
Kawasan sepi ikan ini kini dihuni jutaan ikan dengan berbagai varietas.
Selain itu, keindahan alam dengan kekayaan terumbu karang dan ikan yang menghuninya menjadi kawasan wisata baru berlabel Bunder atau Bangsring Underwater.
Ribuan pengunjung datang setiap pekan, bukan hanya lokal tetapi juga mancanegara. It's wonderful. In
It's wonderful. We read.
On some articles that it is supposed to help all the coral.
To develop with that tiny electricity that are.
dan hasil dari apa yang kami lihat hari ini adalah hari pertama kami mencoba dan itu sangat luar biasa
Snorkeling, and it's wonderful. It's our first view of what the ocean can give us in Indonesia, and it's delightful. And you.
This area is very nice because we can see many species of fishes.
The sea, yeah, and it's very close to the land, which.
Means that we don't have to travel for a long way to see the fish.
Itu media tanamnya masih ada yang kosong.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
Perekonomian warga di sekitar pun ikut terangkat.
Mulai pemilik warung makan, penjual souvenir, guide,
Hingga pemilik usaha.
Penyewaan snorkeling dan juga guest house.
Dampaknya dengan pengembangan ekosistem yang di sini sangat besar sekali.
Banyak puluhan kepala keluarga yang mendapatkan dampaknya di sini.
Kini, bakti yang dilakukan tak kurang dari 15 tahun ini telah menuai berbagai penghargaan termasuk Kalpataru dari Presiden Republik Indonesia.
Selebihnya juga menuju penghargaan internasional.
Wida Subianto, Gancar Wicaksono, Banyuwangi, Jawa Timur.